Tapi lepaskan Bella.
Kamu jangan kekang dia.
Dan jangan buat dia menderita.
Kamu tahu aku nggak akan melakukan itu.
Aku gak akan menceraikan Bella.
Kalau kamu memang betul-betul menginginkan Bella.
Buat dia bahagia.
Kalau kamu tidak bisa lakukan itu.
Biar aku yang turun tangan.
Aku akan mendekati kakak kamu.
Membuat dia sibuk sama aku.
Membuat dia menjauh dari kita.
Aku cuma mau tahu.
Kamu mau ngajak aku jalan lagi?
Kamu tuh bener-bener ya.
Gak ngasih aku waktu istirahat di rumah.
Ya tapi gak apa-apa sih.
Aku malah seneng kok jalan sama kamu.
Kamu tuh bikin aku ngerasa kayak umur 16 tahun lagi, tau gak?
Ke tempat waktu aku masih remaja.
Apa dia mau ketemu sama laki-laki yang dia panggil Afif itu?
Sebaiknya aku ikutin dia.
Jangan-jangan dia tidak datang lagi.
Aku kira kamu gak jadi datang.
Ya gak mungkin lah aku gak datang.
Rasanya aku tuh pengen ketemu kamu terus.
Ayo silahkan duduk.
Silahkan Tuan Putri.
Pelan-pelan.
lagi sibuk ya
Ya.
lagi sibuk ya
lagi sibuk ya
lagi sibuk ya
lagi sibuk ya
Benar dugaan aku.
Jadi Afifnya Kak Fani itu adalah Afif mantan suami aku.
Aku bener-bener gak nyangka.
Tapi nggak mungkin kalau Afif nggak tahu kalau Kak Fani itu adalah kakaknya Reno.
Jadi apa maksudnya semua ini?
Emang ada masalah apa?
Kalau mendekati Fani.
Kamu juga gak keberatan kan?
Kalau kamu mencintai dia.
Aku gak masalah kamu deket sama dia.
Tapi aku gak mau kamu ngedeketin dia karena masalah aku.
Kalau aku bilang enggak, kamu pasti tahu aku bohong.
Di dalam lubuk hatiku yang paling dalam.
Hanya kamu yang aku cintai.
Dan aku juga tahu.
Di dalam hati kamu.
Itu cuma ada aku.
Aku cuma ingin memastikan aja.
Kalau kamu tidak hidup menderita.
Aku cuma ingin lihat kamu bahagia.
Aku akan mendekati Fanny.
Supaya dia jauh dari kehidupan kamu.
Dan kamu hidup bebas.
Tanpa kekangan siapa pun.
Aku cuma ingin melihat kamu bahagia.
Aku bener-bener bingung sampai kapan kamu ngelakuin hal ini.
Hah? Sampai kapan?
Aku tidak masalah menikah dengan Fanny.
Dia tidak mengganggu hidup kamu.
Dan tidak membuat kamu menderita.
Afif, aku mohon lah.
Tolong jangan korbankan diri kamu.
Kamu akan hancur dan kamu juga akan menghancurkan Kak Fani.
Hanya ada satu cara.
Biar aku tidak mendekati Fani.
Ternyata kamu gak bahagia kan di sana.
Kenapa Afif harus melakukan ini sama aku?
Kamu kenapa lagi?
Kalau ada masalah cerita ke suami kamu.
Kak Fani sekarang udah gak pernah marah lagi sama aku semenjak dia jatuh cinta.
Syukurlah kalau begitu.
Lalu apa masalahnya?
Ini bukan karena aku.
Punya masalah sama Kak Fani, tapi.
Tadi aku nggak sengaja dengar Kak Fani telepon pacarnya dengan menyebut nama Afif.
Pacarnya Kak Fani itu adalah mantan aku, Afif.
Jadi Afif sama Kak Fani.
Cuman untuk pastinya kamu bisa tanya sendiri ke Afif.

Aku gak mau nemuin Afif.
Ini demi kebaikan Kak Fani.
Dava sama mama ya.
Afif, benar kamu mendekati
Reno. Kenapa?
Ada masalah kalau aku melihat.
Hati kakak kamu. Jadi benar kamu.
Dekat Kak Fani.
Aku akan menjauhi kakak kamu. Tapi lepaskan Bella.
Kamu jangan kekang dia. Dan jangan buat dia menderita.
Kamu tahu aku nggak akan melakukan itu. Aku nggak akan menceraikan Bella.
Kalau kamu memang betul-betul menginginkan Bella, jaga dia.
Lindungi dia, buat dia bahagia.
Kalau kamu tidak bisa lakukan itu, biar aku yang turun tangan.
Aku akan mendekati kakak kamu, membuat dia sibuk sama aku.
Membuat dia menjauh dari kehidupannya Bella.
Jauhi Kak Fani, Afif. Aku tahu kamu gak mencintai dia.
Aku tahu kamu cuma ingin mempermainkan dia.
Sekarang terserah kamu, Reno. Lepaskan istri orang.
Dan kamu bisa mendapatkan kakak kamu.
Kamu mengancam aku.
Aku nggak mengancam kamu. Kamu sudah mencuri istri aku.
Kamu bahkan membuat aku tidak bisa bertemu dengan mereka.
Kamu memisahkan aku dengan anak-anakku.
Sekarang kamu ingin menjaga kakak kamu.
Kamu khawatir sama dia.
Sama Reno. Itu yang terjadi sama kehidupan aku. Itu yang aku rasakan.
Keluargaku hancur karena kamu.
Aku gak nyangka kamu mau melakukan hal serendah ini, Afif.
Dalam peperangan dan percintaan, semua sah dilakukan.
Kamu juga begitu kan?
Kamu lihat, kamu lihat.
Aku nggak akan membiarkan ini terjadi.
Kok mereka kayaknya lagi mau berantem?
Terserah kamu, Reno.
Kalau kamu bisa menghentikan aku, kamu ngomong aja sama kakak kamu.
Kenapa kamu tidak lakukan?
Aku kasih kamu waktu seminggu.
Lepaskan Bella. Jangan kamu kekang dia.
Dan aku akan menjauhi kakak kamu.
aku enggelam juga
sampai jumpa ya pronunciation